Dan pemirsa, sekarang kita akan terhubung dengan Kepala Kantor SAR Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat, yaitu Bapak Akmal.
Selamat pagi, Bapak Akmal.
Selamat pagi Bapak Akmal.
Bapak Akmal, saya ingin mengetahui kondisi update terkini di lokasi wilayah Sumatera Barat tepatnya.
Apakah ini masih terjadi aktivitas warga yang bersiaga di sekitar lokasi rumah mereka pasca terjadinya gempa berkekuatan 7?
3 magnitudo.
Baik, Pak Akmal, boleh disampaikan bagaimanakah update kondisi terkini di sana?
Masih banyak masyarakat atau warga di sekitar situ yang melakukan aktivitas bersiaga di depan rumah Bapak?
Bapak bisa mendengar suara?
Padang atau di Mentawai?
Untuk di Mentawai, Bapak.
Jadi dini hari tadi tepat pada pukul 03.00.57.
Waktu Indonesia bagian Barat telah terjadi gempa dengan kekuatan 7,3 skala Richter dengan kedalaman 84 km.
Di mana barat laut Kabupaten Kepulauan Mentawai yaitu 177 km.
Nah, itu dari jaraknya dari kotanya Mentawai, yaitu Tua.
Di mana gempa dirasakan di kotanya Mentawai ini dengan jaraknya yang jauh ini itu skala MMI 2.
Tidak begitu keras.
Namun masyarakat keluar dari rumah.
Namun di lokasi dekat gempa, yaitu Pulau Siberut namanya.
Lokasi epicentrumnya itu dekat antara Pulau Siberut dengan Nias.
Yaitu tepatnya di Selat Siberut.
Kalau kecamatan yang terdekat di sana adalah Kecamatan Siberut Utara dan Siberut Barat.
Nah, dari Siberut Barat itu lebih kurang itu jaraknya sekitar 10 nautical.
Sekitar 15 km.
Nah, di situ lokasi yang terdekat.
Di situ dirasakan keras.
Di Sikabaluan itu dirasakan keras.
Masyarakat keluar rumah rata-rata.
Semuanya keluar rumah.
Dan ada sinyal masih ada.
Sehingga masyarakat mendapatkan informasi bahwa adanya peringatan dini tsunami dari BMKG.
Sehingga masyarakat melakukan evakuasi mandiri.
Dan pihak terkait yang ada di sana.
Baik itu dari Polsek, dari kecamatan, dari Koramil, dari Pos AL.
Begitu juga dari unit siaga SAR kita.
Dari pihak desa.
Membantu masyarakat untuk melakukan pengungsian ke lokasi yang lebih.
Di situ memang dirasakan keras.
Nah, tapi sampai saat ini kita tidak.
Belum ada kita menerima informasi kerusakan.
Korban jiwa dan kerusakan lainnya.
Belum ada informasi itu yang kita dapat.
Terutama terkhusus korban jiwa itu belum ada informasi seperti itu.
Nah, baru ini dikeluarkan oleh BMKG bahwa peringatan dini tsunami sudah ditarik kembali.
Masyarakat dihimbau untuk kembali ke rumah masing-masing dengan tertib. Demikian.
Baik Pak Amal, berarti status untuk peringatan dini potensi tsunami sudah dicabut.
Ya, potensi tsunami ini statusnya sudah dicabut.
Namun untuk warga ini masih.
Sudah mulai beraktivitas normal seperti itu ya Pak ya di lokasi sana?
Saya ingin mengkonfirmasi sekali lagi, Pak.
Berarti aktivitasnya sudah kembali normal di sekitar lokasi di Mentawai, Sumatera Barat.
Untuk di Tuapejat sudah kembali normal.
Di ibu kotanya sudah kembali normal.
Dan untuk di Sikabaluan rata-rata masyarakat masih ada juga di lokasi pengungsian.
Dan berangsur-angsur pulang ke rumahnya masing-masing.
Sesuai imbauan BMKG tadi, bahwa kalau ada kembali ke rumah dengan tertib.
Kalau ada rumah-rumah yang mungkin.
Ada kerusakan, ada keraguan, sebaiknya di rumah tetangga yang lebih aman.
Tapi kalau rumahnya baik, maka kembalilah ke silakan masuk ke rumah masing-masing.
Namun tim kita yang ada di sana tetap membantu memantau, memonitor masyarakat yang ada di sana bersama pihak.
Terkait yang ada di sana, Forkopimcam, BPBD, dan lainnya.
Baik, tentunya ini masih melakukan pemantauan lebih lanjut, bersiaga.
Agar apabila ya tidak diharapkan sebenarnya apabila terjadi gempa susulan.
Namun antisipasi bersiaga apabila ada gempa susulan ini juga harus dilakukan oleh warga ya Pak ya.
Oke, baik. Terima kasih Bapak Akmal.
Kepala Kantor SAR Mentawai, Sumatera Barat yang sudah bergabung bersama tim CNN Indonesia pagi hari ini.